Kita berbeda, berbeda suku, bahasa, budaya, juga agama.
Indahnya perbedaan menjadi kekuatan bagi kita bangsa Indonesia.
Perbedaan bersemi indah dari Sabang sampai Merauke.
Menjadi identitas bangsa Indonesia di mata dunia.
Keberagaman juga meningkatkan persatuan dan toleransi pada masyarakat.
Kita berbeda, tapi kita satu.
Bersama Polri Presisi, rajut kebinekaan sebagai satu keluarga.
Karena kita satu Indonesia.
Mari satukan keragaman dan ciptakan persatuan untuk Indonesia.
jangan lupa like share dan subscribe ya
proklamasi kami bangsa indonesia
Proklamasi Kemerdekaan Indonesia yang terjadi 17 Agustus.
Bukanlah akhir dari perjuangan melawan penjajah.
Proklamasi justru menjadi awal yang penuh dengan perjuangan dan pengorbanan.
proklamasi kemerdekaan indonesia yang terjadi tujuh belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh lima
Kedatangan tentara sekutu yang membawa serta pasukan Belanda.
Direspon dengan perlawanan sengit oleh pejuang Republik Indonesia.
Pasca agresi militer, satu situasi memburuk. As Dutch troops remain in Republican territory.
There remains the threat to the very existence of the Republic, and therefore also to lasting.
berakhir setelah dan dijalankan adit ibu tertegu terithong magomi
The complete withdrawal of Dutch troops from all Republican.
Karena ditandatanganinya Perjanjian Renville.
Wilayah Jawa Timur berkurang secara signifikan.
Dari isi dari perjanjian Renville itu memang salah satunya.
Bahwa prajurit-prajurit yang ada di daerah Kantong itu harus dipindahkan.
Oleh karena itulah dibuatlah garis Parmuk.
Jadi yang dimulai dari Gresik, dari utara di Gresik, di Jawa Timur itu.
Kemudian ditarik ke selatan di daerah Mojo Agung.
Kemudian naik ke Gunung Arjuna.
Terus belok ke timur, ya, ke arah Pakis Haji.
Sampai nanti di Gladak Perak.
Samudra Hindia. Dengan munculnya garis demarkasi itu,
Daerah Batu dan Kota Malang itu menjadi daerahnya Belanda.
Sementara kita itu ada di bagian barat untuk dari Pujon.
Pada masa itu, garis demarkasi dijaga oleh Kesatuan Polisi Keamanan.
Yang berada di bawah komando Inspektur Polisi Garjito.
Garis status quo di dalam perundingan kapal Renville.
Belanda pada saat itu dengan pemerintah Republik Indonesia.
Maka garis tempur yang dulunya itu di lereng gunung itu.
Lalu dengan perjanjian ini kita harus diundur 3 km jaraknya dari tempat.
Di mana pertempuran itu terjadi.
Harus dijaga oleh PK, militer tidak boleh duduk di situ.
Jadi untuk pengamanan ini harus khusus dijaga oleh PK.
Yang sekarang menjelma daripada Polri itu.
Pasukan polisi ini menempati 3 pos yang tersebar di sekitar garis demarkasi.
Di sisi lain, pasukan polisi keamanan dari pihak Belanda.
Veiligheidspolitie juga mendirikan pos untuk mengamankan wilayahnya.
Pujon menjadi satu daerah kunci.
Karena ini juga pintu masuk untuk masuk ke wilayah barat ya.
Daerah Pujon sebagai salah satu garis depan pertahanan Republik Indonesia di Jawa Timur.
Peran polisi sangat penting karena polisi bekerja sama dengan TNI.
Itu ada menjaga dari pos-pos demarkasi tersebut.
Suasana di garis status quo diramaikan oleh aktivitas masyarakat.
Yang akan melintasi pos jaga dari wilayah kedua negara.
Rakyat Indonesia yang melintasi pos jaga Belanda mengalami penganiayaan dan perampasan.
Tindakan kekerasan itu memancing reaksi para pejuang Indonesia.
Dan polisi keamanan untuk membela rakyat yang tertindas oleh pasukan Belanda.
Tanggal 7 Desember 1900.
tanggal tujuh desember seribu sembilan ratus empat puluh delapan sekitar pukul enam belas
Mulai terjadi kontak senjata dengan tentara Belanda.
Pasukan gabungan TNI dan Polisi Keamanan.
Dengan dibantu oleh rakyat memberi perlawanan atas penindasan yang dilakukan oleh Belanda.
Perubahan di situ dari strategi perang linier yang frontal gitu dengan cara gerilya.
Nah, kasus yang di Pandansari itu sebenarnya adalah serangan yang gerilya.
Pada pertempuran ini menewaskan seorang serdadu Belanda.
Pasukan Republik Indonesia berhasil merampas jeep dari polisi Belanda.
Dua pucuk senjata, topi baja, jas hujan, dan pesawat telepon.
Tentu ini sangat bermanfaat bagi kita, tentu dari sisi moral juga ya.
Karena sebuah kemenangan ya, meskipun ada yang gugur sudah saya katakan tadi.
Tapi sesuatu yang kita bisa mengusir dan merampas itu adalah sesuatu yang penting bagi perjuangan.
Bahwa tentara yang Belanda yang notabene persenjataannya lebih
Bagus ya, pengalaman tempurnya di dalam Perang Dunia juga sudah diuji.
Itu ternyata bisa dikalahkan.
Dan itu menaikkan moral bagi pejuang kita kan seperti itu ya.
Indonesia adalah paru-paru dunia, menjadi rumah bagi beragam flora dan fauna.
Polri berkomitmen.
Alam Indonesia.
Perubahan iklim berdampak luas pada kehidupan.
Memengaruhi berbagai aspek kehidupan.
Kepedulian kita terhadap lingkungan adalah investasi.
Menjadi warisan terbaik untuk bumi pertiwi.

Berkomitmen untuk menjaga dan melindungi alam Indonesia.
Mari bersama melestarikan alam untuk masa depan.
Pada tanggal 18 Desember Hybride waren.
Pemerintah Belanda menyatakan bahwa tidak lagi merasa terikat oleh sesuatu perjanjian dengan Indonesia.
Tidak ada tingkatan lagi di antaranya.
Kami telah gandrung merdeka.
Janganlah bermain dengan kata-kata.
Tidakkah tuan-tuan di belakang kata

Dinamit? Tidakkah tuan-tuan?
Bersama-sama Amerika, Inggris, dan Australia telah menyerang bangsa Indonesia.
Semboyan kami ialah merdeka atau mati.
Bagi kami, tidak ada tanah air sonder kemerdekaan.
Tidak ada kemerdekaan zonder tanah air.
Kalau tuan-tuan menyerang kami dengan pedang dan bom dan bedil dan meriam,
Maka kami akan melawan mati-matian.
Suasana di garis status quo semakin mencekam.
Rakyat yang hendak melintasi wilayah tersebut bertambah takut akan kekejaman polisi Belanda.
Itu sebenarnya dimulai dari pernyataan sepihak ya, pihak Belanda bahwa
Dia tidak terikat perjanjian Renville.
Dan itu terjadi tanggal 18 Desember 1948 jam 11.40 malam.
Berita itu. Ya, jadi malam.
Sehingga jam 12 berikutnya, setelah jam 12 ya, tanggal
Mereka sudah melakukan serangan militer.
Sehingga kalau kita baca di dalam fakta-fakta menyerang ibu kota Republik Yogyakarta.
Pagi-pagi sekali. Pagi-pagi tentara Belanda dengan menggunakan lintas udara menyerang daerah ibu kota.
Dalam waktu singkat Belanda dapat menguasai lapangan terbang Maguwo dan Yogyakarta.
Malam dinyatakan begitu, paginya mereka melakukan serangan yang sudah disiapkan. Ya.
Sebenarnya kan target utamanya itu adalah Medalan, pembangkit listrik.
Karena apa? Karena memasok listrik ke arah Pujon dan Batu.
Nah, ini kalau tetap dikuasai Republik, tentu ketergantungan listrik ini pada Republik ini kan tinggi.
Dia harus melalui garis demarkasi, di mana itu ada pos-pos.
Sekitar jam 9.30, datang tiga orang tentara Belanda mendekat ke pos polisi keamanan 1.
Lihat situasi itu ya, kemudian balik lagi itu dianggap.
Karena kan memang setiap hari dilakukan seperti itu ya.
Ya, tidak mungkin tidak menyangka bahwa itu sebenarnya adalah mata-mata yang melihat kondisi real di perbatasan seperti apa.
Nah, karena ini sebagai sebuah rutinitas, mungkin tidak dianggap sebuah awal dari sebuah serangan militer kan.
Tepatnya pukul 12.30 tentara Belanda datang lagi.
Kali ini mereka menerobos garis status quo dari arah utara dengan jumlah yang cukup banyak dengan formasi siap menyerang.
Mereka yang di pos Tentara Republik inilah yang pertama kali menyambut ya pasukan Belanda ini.
Dan ini persenjataannya lengkap.
Kebiasaan Belanda itu kalau mau bergerak kan didahului oleh.
Pesawat dulu, ya, membuka jalan.
Deng deng deng deng kan gitu ya. Baru infanterinya bergerak.
Jadi memang dalam kondisi yang mencekam dan kondisi tidak seimbang.
Pertempuran sengit terjadi di antara kedua kubu.
Polisi keamanan berjuang dengan gigih untuk mempertahankan garis status quo.
Tugas polisi keamanan yang berjaga di pos.
Melakukan perlawanan sambil berupaya untuk mencari bantuan ke wilayah Pujon Lor.
Di antara korban pertempuran pada hari itu.
Naas bagi agen polisi Kacung Permadi.
Terbujur kaku tertembus peluru dalam usaha untuk mengantisipasi serangan Belanda.
Agen polisi Kacung Permadi tertembak dan gugur dalam tugas mengawal wilayah Republik Indonesia.
Salah satu pejuang polisi asal Kecamatan Pujon, Kabupaten Malang.
Kacung Permadi merupakan warga asli Pujon.
Beliau lahir pada tahun
Ibu beliau bernama Ibu Siti yang merupakan warga Pandesari.
Sedangkan ayah beliau bernama Bapak Marto, seorang pria yang berasal dari Jawa Barat.
Kanjeng Permadi menghabiskan masa kecil dan masa mudanya di Desa Pandesari,
Beliau diangkat sebagai anggota Detasmen Kepolisian Kawedanan Pujon.
Yang bermarkas di Kecamatan Batu.
Posisi pertamanya adalah sebagai personil Kompi Markas.
Dengan seorang wanita dari Desa Pujon Lor.
Kacung kembali berdinas dan ditempatkan di Detasmen Kepolisian Kawedanan.
Yang berlokasi di Kota Batu.
Setelah Batu dikuasai Belanda pada agresi militer 1.
Kacung Permadi bersama Detasemen Polisi Kawedanan Pujon.
Berpindah markas dari Batu ke Pujon Kidul.
Di sini beliau mendapatkan penugasan baru.
Sebagai penjaga pos perbatasan yang berlokasi di Desa Dusun Sebaluh,
Desa Pandesari, Kecamatan Pujon.
Jagi wonten Sebaluh menika.
Berjuangipun wonten Cemara menika dados.
Pun cepeng dalem gledah.
Nembakipun dhateng.
Pak Kacung menika pantes dhateng pahlawan.
Pertama dimakamkan di makam umum Gesingan.
Kedua dipindah ke makam umum Sebalu.
Setelah kemerdekaan dipindah lagi ke Taman Makam Pahlawan Suropati Batu.
Memang kakak saya itu orangnya itu pendiam, tegas, mencintai keluarga, sangat mencintai adik-adiknya.
Kesetiaan pada tugas telah tuntas kami tunaikan, meskipun harus dibayar dengan nyawa.
Perjuangan kami telah usai. Kepadamu kami titipkan negara Republik Indonesia.
Waktu kejadian memang Bapak Kacung Permadi dalam posisi pengantin baru.
Dan belum genap 1 tahun beliau wafat waktu menjaga pos yang berada di Desa Pandesari, Kecamatan Pujon.
Waktu itu Bapak Kacung Permadi jaga di pos penjagaan.
Tiba-tiba ada serangan dari pihak.
Belanda. Saya kira sudah menjalankan tugas.
Dan saya kira benar-benar sebagai seorang satria.
Seperti yang diamanatkan oleh para pemimpin Jawa Timur.
Bahwa seorang pejuang itu bersikaplah sebagai seorang satria.
Itu pesan dari elit-elit Jawa Timur ketika awal Republik Jawa Timur terjadi konflik.
Itu para pemimpinnya
Mensosialisasikan nilai-nilai yang harus dipegang oleh para pejuang.
Itu salah satunya adalah jiwa satria.
Berita palsu memicu polarisasi dalam masyarakat.
Polri Presisi sebagai cooling system.
Melakukan sosialisasi dan edukasi literasi pada masyarakat.
Serta menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Pemilu 2024 harus dipantau dan dijaga.
Kita tolak saling merendahkan, saling menjelekkan.
Penyebaran berita hoax dapat mengakibatkan.
Cermat dan bijaklah dalam menerima dan membagikan informasi.
Untuk mengenang pertempuran yang terjadi di sekitar garis status quo Pandesari.
Yang menyebabkan gugurnya para pejuang.
Dibangun Monumen Perang Kemerdekaan.
Diharapkan generasi penerus dapat mengenang.
Sekaligus meneladani semangat patriotisme dari para pejuang yang gugur.
Pada saat di monumen tersebut kami melihat.
Di tahun 1948 itu.
Indonesia ini sudah rukun dan sangat kuat untuk bersatu.
Kami juga sudah melakukan rekondisi.
Pada saat monumen tersebut dibangun.
Di mana bambu yang berjumlah 17 ini.
Filosofinya adalah tanggal kemerdekaan Indonesia.
Filosofinya adalah tahun kemerdekaan Indonesia.
Merupakan latar belakang utama.
Di sekitar garis demarkasi Pandesari.
Pada tanggal 7 Desember
Kemudian merampas senjata Belanda.
Merampas beberapa perlengkapan militer Belanda.
dan tanggal sembilan belas desember seribu sembilan ratus empat puluh delapan
Di garis status quo Pandesari.
Mungkin yang nggak boleh kita lupakan ya.
Dalam mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia.
Inilah letak posisi dari pos 1.
Pos ini waktu itu yang menjaga polisi keamanan dari AP3 Kacung Permadi dan beberapa rekannya.
Di sinilah letak pos keamanan yang kedua.
Ditandai dengan, kalau orang sini bilangnya pohon luh, dan ada tempat pemandiannya.
Dari utara pos 1 kurang lebih 500 meter, inilah letak pos 3.
Ini memberikan penghormatan terhadap perjuangan agen polisi tingkat 3 Kacung Permadi.
Memberikan nama jalan di depan Polres Batu.
Dirubah dari Jalan Bhayangkara menjadi
Jalan Agen Polisi tingkat 3 Kacung Permadi.
Di mana itu adalah yang secara resmi kami juga bekerja.
Mohon izin kepada warga sekitar, ada sekolahan, ada warga masyarakat.
Sehingga ada peraturan wali kota yang dikeluarkan terhadap nama jalan tersebut.
Dan pada tanggal 15 Juli 2020, Kapolda Jawa Timur.
Irjen Polisi Dr. Fadil Imran melakukan peletakan batu pertama.
Dalam membangun lapangan tembak di Polda Jawa Timur.
Dan diberi nama Agen Polisi Tingkat 3 Kacung Permadi.
Kepada seluruh anggota Polri, kita harus bisa melihat nilai moral.
Nilai kejuangan yang dilakukan oleh pendahulu kita.
Nah, ini yang harus kita pertahankan, semangat nilai kejuangan bahwa di tahun 1945
Setelah perjanjian Renville, ada Polri atas nama Kacung Permadi bersama tim.
Yang selalu memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia.
Kita berharap bahwa generasi-generasi ke depan bisa mengambil nilai-nilai luhur.
Nilai-nilai baik dari sejarah perjuangan Garis Van Mook.
Garis demarkasi yang ada di Pujon, sehingga kita tidak akan pernah melupakan sejarah ini.
Dalam hari belayanya Ibu Pertiwi menyambutmu.
Seorang putra telah purna dalam tugasnya, menjaga wilayah kedaulatan negara.
Tidak lari dari tugas mengawal batas negeri.
Hingga tersungkur mencium harumnya bumi.
hari ini aku akan menjagaagesu

Indonesia hidup berdampingan dalam keberagaman.
Sebagai bangsa majemuk, terpenting adalah merawat kebinekaan.
Toleransi menjadi kunci dalam menyatukan perbedaan.
Menciptakan persaudaraan antar sesama.
Mari kita wujudkan mimpi bersama.
Indonesia adalah negara yang kaya akan kebinekaan.
Mari kita saling menghargai dan menghormati perbedaan.
Demi persatuan dan kesatuan NKRI.